saya siap untuk menjalani semua proses ini
istri saya tidak menyalahkan
Bapak lepas, Pak. Bapak saya pegang ya. Tidak melakukan apa-apa, justru menjadi korban.
Saya menyampaikan permohonan maaf kepada pihak-pihak yang sudah terdampak atas perbuatan saya.
Termasuk bapak dan ibu dari Joshua.